Polisi menghentikan seminar dan diskusi tentang pengungkapan sejarah G30 SPKI di kantor Lembaga Bantuan Hukum Jakarta.
Keadaan sempat memanas karena adanya masa pendemo yang mendukung diberhentikannya acara.
Seminar dan diskusi tentang pengungkapan sejarah G30 SPKI dihentikan polisi sebelum sempat dimulai Sabtu pagi tadi.
Polisi mempersoalkan perizinan acara.
Menurut polisi, acara ini dianggap bersifat forum publik.
Berdasarkan pasal 10 ayat 1 Undang-Undang Nomor 9 Tahun 19.
Kegiatan mengemukakan pendapat di muka umum wajib melampirkan perizinan tertulis kepada Polri.
Sementara penyelenggara beranggapan acara ini bersifat tertutup.
Sementara itu, acara ini juga ditentang sejumlah massa yang dianggap mengungkapkan kembali nilai-nilai komunisme dan pembenaran atas peristiwa G30 SPKI.
Seminar awalnya bertujuan mengungkap kebenaran dan meluruskan sejarah G30 SPKI.
Serta diskusi upaya penyelesaian dari isu-isu terkait.
Acara itu menghadirkan sejarawan, akademisi, aktivis sosial, serta para korban terdampak tragedi G30 SPKI pada 1965 silam.
Kami memang sudah merencanakan dengan baik sebetulnya seminar ini.
Yang sifatnya sebetulnya tidak memerlukan pemberitahuan.
Dan izin dari kepolisian.
Akan tetapi dalam kenyataannya kami tetap mendapat ganjalan.
Yaitu tidak mendapatkan kebutuhan kami untuk menyegarkan.
Sehingga terpaksa pada hari ini kami menunda seminar ini.
Intinya adalah kita menuntut untuk kegiatan-kegiatan yang berbau.
Komunis di Indonesia itu harus dibubarkan.
Jangan ada komunis yang mulai muncul di NKRI.
Benih-benih komunis harus kita matikan dari sekarang.